Saudara, tak terima lapak dagangan yang ditertibkan petugas,
Pedagang kaki lima di kawasan Senen, Jakarta Pusat mengamuk.
Hingga nyaris terlibat baku hantam.
Salah seorang pedagang kaki lima ini emosi.
Pada petugas Satuan Polisi Pamong Praja.
Aksi protes bahkan nyaris berlanjut dengan baku hantam.
Karena pedagang itu tak terima petugas mengangkut paksa barang dagangannya.
Pedagang lainnya berupaya menenangkan kedua belah pihak.
Salah seorang ibu juga terlihat histeris.
Ia tak terima karena penertiban dilakukan.
Cuma dicopot ininya doang, Pak. Karena ini gua rapi. Ini warung.
Warga semua ada, bukan pendatang dari mana-mana. Warga sini asli. Saya dari
Jadi sementara untuk melakukan penyekatan.
Supaya lalu lintas lancar dan para pejalan kaki.
Tidak lagi terhalang itu berjalan, demikian.